Nah, sementara itu PDIP menyebut nama bakal cawapres pendamping Ganjar Pranowo sudah mengerucut.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto juga mengatakan nama itu akan diumumkan di waktu yang tepat menunggu kalkulasi dan juga kesiapan dari seluruh struktural partai.
Hasto menyampaikan pada saat ini koalisi PDIP telah mengantongi sejumlah nama bacawa pres pendamping Ganjar di Pilpres mendatang.
Hasto menyebut nama bacawa pres sudah semakin mengerucut dari 7 nama yang sebelumnya kerap disebutkan. Ya, nama sudah ada, ya kan tunggu tanggal main.
Dari Ibu Megawati Soekarno Putri. Masukan dari Presiden, dari para ketua umum partai sudah disampaikan. Ya kalau nama-nama kan sebelumnya sudah pernah disebutkan, hanya sekarang kan sudah dikerucutkan. Jadi sebelumnya nama-nama itu sudah masuk semuanya, termasuk ada Pak Basuki, ada Pak Mahfud MD, ada Pak Sandi, kemudian sebelumnya juga ada Pak Erick Thohir, ada Pak Ridwan Kamil, sebelumnya kan ada 7, ada Pak Andika, ada Pak Tuan Guru Bajang, nama-nama itu kan sebelumnya sudah disebut.